Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta terus berupaya membuat warganya
Beralih dari menggunakan kendaraan pribadi menuju ke transportasi umum massal.
Berbagai cara pun dilakukan, di antaranya dengan mengeluarkan peta jaringan angkutan umum massal Jakarta.
Ada yang berbeda dengan wajah halte bus sepanjang Jalan Sudirman dan Thamrin.
Halte-halte pemberhentian kendaraan umum yang belum lama selesai dibangun.
Dan di bergaya modern ini tampak lebih berwarna.
Dindingnya yang selama ini kosong kini diisi oleh peta jaringan transportasi umum massal.
Peta ini memberikan informasi mengenai jaringan transportasi umum massal yang beroperasi di Jakarta.
Tampilannya terlihat sederhana namun informatif.
Tak kalah dengan peta serupa yang banyak ditemukan di kota-kota besar di luar negeri.
Bahkan para pengguna transportasi umum dapat mengunduhnya.
Dengan memindai QR Code yang terdapat pada peta tersebut.